Diduga akibat korsleting listrik pada mesin Metro Mini jurusan Pulo Gebang, Pulo Gadung yang tengah membawa anak-anak yatim terbakar di Jalan MT Haryono, Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu malam.
Selama setengah jam, api akhirnya dapat dipadamkan oleh polisi.
Tugas kepolisian PJR Jalan Tol yang sedang melintas langsung memadamkan api yang berasal dari bagian mesin Metro Mini jurusan Terminal Pulo Gebang menuju Pulo Gadung ini.
Sebelum terbakar, Metro Mini yang datang dari arah Blok M ini tengah mengangkut sejumlah anak yatim.
Pertamanya bau-bau kebakar. Iya. Kita bilang ini bau kebakar apa nih mobil ini ya iya kayaknya gitu.
Tiba-tiba ada api di depan. Oh, apinya sudah kelihatan.
Nah, terus ini anak yatimnya langsung keluar.
Kebakaran terjadi saat bus melintas di Jalan MT Haryono, Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu malam.
Kebakaran diduga karena konsleting listrik pada mesin.
Dalam waktu setengah jam, api akhirnya berhasil dipadamkan.
Awalnya konslet bang di situ.
Udah nyala, saya pinggirin gitu. Rencana saya mau matiin.
Udah kayak gitu saya mau matiin ini, api udah ngangkat itu.
Sejumlah anak yatim yang baru saja mengikuti acara di wilayah Blok M dievakuasi ke pinggir jalan.
Tak ada korban jiwa dalam insiden ini.
F. Rizal, Jakarta.